Indonesia memperoleh medali emas ke-12 di Asian Games 2018 dari cabang olahraga jet ski.
Dikutip dari cnnindonesia.com, medali tersebut dipersembahkan atlet jet ski andalan Indonesia,
Aksa Sultan Aswar di nomor Endurance Runabout Open di Jet Ski Indonesia Academy Ancol Minggu siang.
Aksa meraih total skor 1148 dalam tiga etape Moto1 hingga Moto3 yang dilakoni di nomor tersebut.
Dan itu merupakan poin tertinggi di antara para peserta lainnya.
Ini merupakan medali kedua bagi Aksa di Asian Games 2000.
Sebelumnya, ia meraih medali perunggu di nomor Runabout Limited.